Jumlah korban gempa bumi dengan magnitudo 6,3 yang melanda wilayah Sumenep, Madura, Jawa Timur terus bertambah.
Berdasarkan data terbaru, jumlah korban yang terluka 26 orang dan korban meninggal dunia 3 orang.
Sementara itu lebih dari 200 rumah warga rusak, para korban yang terluka dan korban tewas ataupun rumah warga yang rusak akan segera ditangani oleh pemerintah.
Gempa bumi yang terjadi pada Kamis dini hari 11 Oktober di wilayah Sumenep menyebabkan 210 rumah warga rusak.
Rumah yang rusak tersebar di dua kecamatan, yaitu Kecamatan Gayam dan Nunggunung, Pulau Sepudi, Sumenep.
Sementara itu, jumlah korban yang terluka bertambah mencapai 26 orang, yang tiga di antaranya menderita luka berat dan memerlukan perawatan lebih lanjut.
Para korban berharap segera mendapat bantuan dari pemerintah.
Adapun tiga korban yang menderita luka berat yang saat ini dirawat di Puskesmas Gayam rencananya akan dirujuk ke Rumah Sakit Daerah Muhammad Anwar Sumenep.
Korban yang dievakuasi sudah datanya lengkap dan 3 orang dibawa rujukan ke Kabupaten Sumenep.
Berhubung ada gegar otak dan patah tulang yang dialami.
Jadi menjadi pesan Bupati agar masalah ini dibantu oleh semua pihak, termasuk di gubernur, bupati, termasuk kecamatan, masyarakat Gayam, untuk membantu mereka yang terkena musibah.